Seperti dikutip oleh cnnindonesia.com, Haris Azhar mengatakan bahwa sejak jauh hari dirinya sudah mengusulkan agar dibentuk.
Suatu tim gabungan yang diisi oleh komisi-komisi negara.
Tugas komisi itu yakni menelisik dugaan kecurangan sepanjang tahapan pemilu 2019 diselenggarakan. Menurut Haris,
Pembentukan komisi independen untuk menemukan fakta kecurangan masih belum terlambat untuk dibentuk.
Berbeda halnya dengan Haris, Sekjen Komite Independen Pemantau Pemilu KIPP, Kakak Suminta.
Kendati ditemukan banyak dugaan pelanggaran dan kecurangan, pembentukan tim ini belum diperlukan.
Hal itu karena belum bisa disimpulkan apakah itu semua bersifat terstruktur, masif, dan sistematis.
Sementara itu tim kampanye nasional Jokowi Maruf menyatakan tidak setuju atas usulan pembentukan tim mencari fakta yang diusulkan oleh Haris.
Yang sempat ya diusulkan Haris kemarin ya.
Menurut TKN, keberadaan Bawaslu.
Sebagai pengawas sudah cukuplah.
Kami mempercayakan semua penghitungan suara kepada KPU.
Dan semua dugaan ataupun laporan kecurangan kepada Bawaslu.
Karena KPU dan Bawaslu adalah lembaga independen dalam arti tidak berpihak kepada 01 maupun 02.
Penyelenggara nanti penghitungan suara real count kita tunggu KPU seperti apa hasilnya.
Kemudian soal kecurangan kita akan serahkan kepada Bawaslu.
Karena dua lembaga ini adalah independen.
Dan kalau di tingkat yang lebih tinggi soal tidak bisa menerima hasil pemilu ya ada Mahkamah Konstitusi kan begitu.
Itu semua adalah lembaga independen yang keberadaannya diatur oleh undang-undang. Udah nampak.
Sementara itu dari Parlemen, Wakil Ketua DPR Fadli Zon menyatakan.
Pihaknya akan menginisiasi pembentukan.
Panitia khusus atau pansus kecurangan pemilu.
Tadi Haris minta ada TPF, ini parlemen minta ada pansus yang lebih serius.
Usulan pembentukan pansus ini bertujuan untuk mengungkap banyaknya dugaan pelanggaran dan kecurangan yang terjadi saat penyelenggaraan pemilu serentak.
Fadli menilai penyelenggara pemilu serentak kali ini dipenuhi dengan kecurangan yang sangat terstruktur.
Masif dan bukan sistematis, tapi brutal bahasanya.
Ia membandingkan penyelenggaraan pemilu serentak kali ini jauh lebih buruk dibanding pemilu tahun 55.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.